Anda masih menyaksikan Connected Ramadan dan memasuki musim semi umat muslim di Jepang.
Tahun ini menjalani puasa selama 14 jam dan saatnya kita hadirkan kisah warga negara Indonesia.
Yang menjalankan Ramadan di negeri Sakura sudah terhubung secara virtual.
Ada Ridwan Gunawan di Beppu, Jepang.
Assalamualaikum, selamat pagi.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat pagi, Bang Ferdi.
Oke, terima kasih ya sudah menyempatkan waktu pagi ini.
Sudah terang kayaknya di sana ya, sudah jam 5.30 pagi ya.
Sudah siap-siap juga mungkin untuk beraktivitas pagi ini.
Tapi sebelum memulai aktivitas pagi ini kita pengen ngobrol-ngobrol, pengen tahu dulu bagaimana kemudian.
Teman-teman di Beppu Jepang ini atau Mas Ridwan sendiri menjalani puasa di sana.
Apa yang berbeda dari tahun tahun sebelumnya?
Karena situasinya masih sama ya, masih di pandemi.
Walaupun pembatasan mulai longgar.
Betul, betul. Jadi kebetulan saya tiba di Jepang itu sebetulnya bulan November tahun 2020.
Jadi paling nggak saya udah mengalami bulan Ramadan di tahun sebelumnya ya, tahun yang lalu.
Nah, kalau setahun yang lalu itu sebetulnya posisinya COVID itu masih lumayan tinggi.
Jadi pembatasan untuk orang-orang yang mau ke
Masjid atau di luar itu memang masih banyak yang dibatasin.
Nah, kalau sekarang ini sudah sebulan terakhir kondisi COVID di area Beppu di Prefektur Oita ini memang sudah makin melanda ya.
Jadi orang-orang udah mulai dibolehkan untuk misalnya ke masjid lagi.
Sebelumnya ini masjid masih ditutup, Bang.
Jadi alhamdulillah pas Ramadan ini orang-orang udah bisa sholat jamaah lagi.
Bahkan sebelumnya juga sholat Jumat pun juga ditutup.
Nah, ini juga udah 2 pekan terakhir sholat Jumat udah dibuka lagi.
Oke, kalau di kampus ada penyesuaian tidak ya?
Kalau di kampus sekitar 2 bulan sebelum sekarang ini itu juga banyak dibatasi.
Kayak misalnya kalau ada orang yang bukan mahasiswa atau bukan sivitas kampus mau masuk kampus.
Harus menunjukkan kayak surat izin atau bukti kalau mereka ada urusan di kampus.
Kalau sekarang sudah lebih diperbolehkan.
Apalagi juga kelas sudah mulai di ini ya, tatap muka.
Di semester sebelumnya itu kebanyakan masih online.
Banyak profesor juga mereka masih mengajar secara online di rumah masing-masing atau di kotanya masing-masing.
Banyak juga mahasiswa dari berbagai negara itu mereka mengikuti kelas itu dari negaranya masing-masing.
Karena juga border negaranya masih ditutup kan. Nah, ini udah.
Sebulan terakhir ini Jepang sudah buka lagi. Jadi alhamdulillah udah makin banyak mahasiswa yang datang. Juga mungkin.
Memang kondisinya udah mulai lebih baik. Terus rencananya semester ini tanggal minggu depan.
Itu udah kita masuk semester ini ya, spring ya. Itu kampus udah membuka untuk kelas tatap muka lagi.
Oke, gini, bicara soal kegiatan teman-teman saat Ramadan, tentu kita tahu bahwa Jepang secara.
Komunitas Muslim pun kecil sekali. Tapi paling tidak teman-teman WNI yang di sana punya tidak?
Kebiasaan-kebiasaan khusus begitu saat momentum Ramadan seperti
Ini ada pengajian kah atau rencana rencana bukber kah nanti?
Jadi alhamdulillah kalau misalnya di setiap kota di Jepang yang memang ada universitasnya dan.
Di situ. Khususnya di Beppu kan memang kampusnya internasional ya, jadi banyak juga mahasiswa.
Dari berbagai negara, termasuk dari negara-negara Muslim seperti Indonesia, Malaysia, dan sebagainya. Itu.
Khususnya Indonesia sendiri, ya kami punya banyak kegiatan seperti pengajian, pengajian untuk sesama.
Kemudian dengan sesama.
Muslim, tidak hanya orang.
deb amd kalau misalnya diwakil daerah utara jepang itu pastoranya udah mulai habis dan nochmal ke gua
Daerah kan saya kan tinggalnya di Pulau Kyushu ya, di selatan.
Itu masih ada beberapa apa yang kita bisa melihat sakura seperti ini contohnya.
Dan hawanya juga udah lebih jauh lebih hangat dibanding pas winter sekitar 3 bulan yang lalu ya.
Jadi udah lebih inilah, lebih nyaman untuk berkegiatan di luar, nggak harus pakai jaket tebal.
Oke, karena memang bagi negara yang punya bermacam musim ini menjalani puasa menjadi tantangan tersendiri ya. Kalau untuk Ya. Betul, betul.
Kalau untuk respon warga muslim setempat dengan aktivitas keagamaan yang berlangsung di ruang publik saat ini bagaimana, Mas Ridwan?
Kalau misalnya responnya kayak orang Jepangnya sendiri atau misalnya warga internasional yang misalnya bukan Muslim.
Saya lihat sih mereka di sini toleransinya sangat tinggi ya.
Apalagi juga saya melihat orang Jepang kan orangnya disiplin dan mereka juga sangat memegang teguh percaya.
Kalau ada orang yang memegang kepercayaan dan mereka benar-benar menjalaninya, mereka akan menghormatinya.
Karena mereka kan tipenya juga punya apa ya, punya prinsip kayak gitu ya.
Baik prinsip di agamanya mereka atau prinsip di kehidupan sehari-hari.
Jadi ketika mereka melihat umat muslim yang aktif berkegiatan atau sholat jamaah dengan teratur.
Mereka juga sebetulnya sangat senang sekali karena mereka sangat menyukai keteraturan ya di negeri ini gitu.
Kalau nyari takjil susah nggak ya atau ngolah sendiri atau gimana?
Ini sebenarnya alhamdulillah karena di kota ini cukup banyak ini ya warga muslimnya juga.
Jadi banyak juga dari beberapa negara mereka membuat takjil untuk dibagikan secara gratis.
Dan ini kegiatannya juga dilakukan di masjid.
jadi ini kegiatannya juga dilakukan di masjid
Ini di depan masjid tiap jam 6, setengah jam sebelum waktu berbuka itu tiap negara itu saling bergantian berbagi takjil.
Nah, misalnya kemarin itu dari warga Pakistan.
Nanti rencananya weekend ini dari komunitas Indonesia yang akan berbagi takjil.
Dan nanti begitu seterusnya.
Jadi alhamdulillah setiap muslim dari berbagai negara itu saling berbagi, saling membantu di sini, saling kerjasama.
Bisa dibocorin ini takjil apa nanti yang akan dibagi-bagikan ke

Kalau nggak kayak nasi kari, nasi biryani ya.
biasanya kalau makanan makanan indonesia jadi bibarnya adalah misalnya selama selama staying at home
alhamdulillah banget yaeneslirze kocok
kalau buat komunitas indonesia yang kangen sama makanan indonesia
Pas ada gilirannya komunitas Indonesia.
Biasanya udah antrinya panjang gitu, karena salah satu yang memenuhi kota.
Beppu ini itu juga warga Indonesia nya cukup banyak. Oke, jadi langsung antri ya begitu dapat.
Giliran teman teman muslim Indonesia yang akan ngasih takjil ini udah di listing dulu ya.
Oke, berencana mudik tahun ini Mas Ridwan atau masih nunggu waktu yang tepat?
Oke, terakhir Mas Ridwan, apa yang ingin disampaikan?
Untuk siapa ini? Untuk siapa saja.
Teman-teman semua, insya Allah Ramadan ini akan jauh lebih baik dibandingkan.
Ramadan sebelumnya. Kondisi COVID juga semakin baik, alhamdulillah, dan semoga kita bisa kembali.
Beraktivitas seperti sebelumnya atau mungkin menghadapi kondisi yang baru dengan semangat.
Yang baru, dan yang penting insya Allah tetap berdoa dan bekerja dengan baik dan bahagia.
Semuanya tetap sehat dan bahagia terus gitu aja. Oke, ada tantangan kemudian berpuasa.
Di negeri orang begitu ya, di negeri Sakura Jepang.
Dengan segala macam dinamikanya.
Tapi kemudian tentu tidak akan menghalangi bagaimana ibadah ibadah yang dilakukan selama bulan Ramadan ini.
Terima kasih Mas Ridwan Gunawan sudah menyempatkan waktu pagi ini.
Berbagi cerita bagaimana menjalani Ramadan di Beppu, Jepang.
Terima kasih Mas Ridwan. Assalamualaikum, selamat pagi.
Ferdi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.